Mau lari ke mana lo?
Mana jawaban yang kemarin?
Ketua RW ya?
Tapi sama-sama kagak pernah jadi.
Udah waktunya jam makan.
Lagi gak kerja.
Libur. Kang Amin?
Kerja nanti malam.
Nganterin anak SMA mau ikut lomba.
Vokal grup di balai kota.
Wah, seru ya.
Uang akunya gede.
Mas Pur ada kembaliannya gak?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bapak lu gak makan juga, Tis?
Ini baru mau saya telepon.
Hpnya nggak aktif.
ini yang berutuh
Bapak saya ke mana ya, Po?
Ntar jangan-jangan hilang lagi lu.
Suruh anterin kue ke rumah Bu Rahma.
Yaudah, lu sekarang pada pulang ya, istirahat.
Nih buat lo, Tat.
Hebat lo, Sur.
Matur nuwun, Mak.
Mot, kamu lihat bapak saya enggak?
Berarti nasib kita sama dong.
Kamu lihat papa saya, Pur.
Waduh, nggak lihat, Tis.
Bapak saya nggak bisa ditelepon, Pur.
Pur, bantuin saya atuh.
Gue udah di booking mak.
Menurut gua, cewek idola itu kagak perlu cantik. Ya, judes dikit kagak ngapa.
Penting dia sayang sama gua. Bener be, justru yang
Lu kata burung.
Kata orang dulu, jangan suka makan pedas.
Bisa bikin sakit perut.
Jangan suka godain cewek judes.
Kalau kagak mau kena sikut.
Bener juga, Be.
Gua pulang duluan dah.
Lari-lari ke Senayan, jangan lupa pakai gelang.
Dari mana, mah?
Abis bantuin emak sama Mbak Tati bikin kue.
Ini mau bantuin bawa ini ke rumahnya.
Papa jualannya gimana?
Papa sampai capek berdiri.
Papa duluan ya, Mah.
Mau main ke rumah kagak?
Aduh, terima kasih, Be.
Lain kali saja, saya mau istirahat dulu.
Wah, kayaknya Bang Ojak capek banget ya, Mbak.
Makasih ya, Mbak.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Bapak teh dari mana aja?
Bapak teh dari rumahnya Haji Murod.
Entis teleponin kok gak nyambung.
Habis, Tis.
Banyak duit lu.
Tempat mangkal yang baru.
Abang capek ya?
Abis ngojek seharian.
Dari tadi abang seharian.
Ya aku diambil lagi.
Kirain Tati abang tidur.
Gara-gara capek abis ngojek seharian.
Soalnya si Pur lagi butuh duit.
Buat beliin bapaknya HP.
Dari mana lu, Sur?
Dari rumah emak, Be.
Abis bantu-bantu bikin kue.
Syukur dah kalau lo sama emak udah baik lagi.
Si Mae emang baik banget dah.
Pas ya, Din.
Pas buat apa, Be?
Pas buat jadi.
kalian lah di gunung

Pur, jadi beli HP nggak?
Kebetulan saya kenal sama orang jual HP di Mangga Dua.
Jangan sekarang ya.